Liontin itu dari mana?
Kok aku nggak pernah lihat?
Ini dari mamanya Pian.
Pian kalau misalnya lagi kangen gitu ya.
Pian pakai aja.
Coba lihat isinya.
Itu mama aku juga, Vian.
Gue bawa seseorang buat lo.
Tuh, tuh orangnya.
Mike, kenalin, itu namanya Cang Muhtar.
Dari zamannya babe gue ame ponakan gue.
Itu yang nyunat semuanya Cang Mukhtar.
Lu katanya kan mau sunat, Mike.
Makanya dia gua ajakin ke sini.
Kagak lama, paling cuma 5 menit.
Mike, Mike. Yang membuat aku harus bingung pilih-pilih kamu atau dia.
Satu atau.
Lepasin gue. Lu kenapa sih takut banget sama gue?
Lu kudu disunat.
Kalau ampe calon mertua lu tahu.
Lu belum disunat, bisa runyam urusannya.
Tapi jangan dulu.
Gue mau kumpulin keberanian dulu.
Ternyata dia belum sunat toh.
Kok mukanya pada kusut amat sih?
Lu belum disunat ya?
Udah deh, gue udah tahu semuanya.
Lu belum disunat kan?
Kenapa lu nggak ngomong dari kemarin?
Mau triki-triki sama Babe?
Ales mau kebohongin Babe.
Kebayang KKB?
Kalau sumpamanya nanti punya mantu.
Itunya belum disunat.
Masa lu belum disunat?
Bawa cintaku.
Dari mana lu tahu?
Nih calon laki gue belum disunat.
Dari mana ya?
Ah, udah.
Jadi pusing gue dengernya.
Udah sunat.
Babe, aku harus akui.
Selama ini aku emang takut disunat.
Tapi Babe, demi Vian.
Aku rela kalau harus disunat.
Lo kan tadi udah kagak setuju toh sama dia.
Kok sekarang malah peluk-pelukan begini?
Kan dia sekarang mau disunat.
Berisik lu, bikin migrain gua kambuh.
Oke lah kalau begitu. See you. Tapi ingat.
Ya, Pian. Kalau gue itu sunatnya.
Dia. Gue nggak peduli. Yang membuat aku harus bingung pilih-pilih kamu atau dia. Satu atau dua. Mai. Duduk, duduk, duduk.
Lo udah siap kan? Iya, siap nggak siap deh, Pak Mansu. Tapi potongnya.
Pokoknya lu tenang aja.
Udah halal buat dijadiin suami.
Babe mau pulang ke rumah dulu ya.
Giniannya di rumah, Cang.
Ente mau nggak dibayar?
Persenan buat ane jangan lupa.
Lupa kan gue.
Ya.
Aku nggak pernah lihat.
Ini dari mamanya Pian.
Pian kalau misalnya lagi kangen gitu ya.
Pian pakai aja.
Coba lihat isinya.
Itu mama aku juga.
Apaan sih lo?
Sembarangan aja kalau ngomong lu.
Persis sama kayak mama aku pakai.
Di foto yang aku selalu simpan.
Ini gimana sih urusannya?
Kok jadi emaknya sama nih?
Agak lucu nih endingnya.
Ada apa toh?
Ini lagi sedih, Bang.
Ditinggal nikah nih.
Kagak jadi kawin.
Satu kampung juga tahu.
Si Pian sama si Mike.
Nikah.
Udah disunat begini.
Nggak jadi nikah deh.
Waduh, lu.